Waalaikumsalam, Dede cantik.
Iya, Dede cantik.
Yang penting mah Encuy tidak kedinginan.
Tidak tidur di lantai.
Terima kasih banyak, Kang Kusoy.
Kamu teh kenapa lagi, Neng?
jadi ini harusnya
Cut, menurut kamu keputusannya aku buat nikah sama Sobri benar atau enggak?
Kalau itu mah cucu gak berani menilai.
Kan yang ngejalanin kamu.
Ih, kamu mah ditanyain malah gak berani ngenilai.
Yaudah gini aja, coba sekarang kamu bayangin.
Kamu itu jadi aku.
Nah, kalau lagi ngadepin masalah kayak gini, kamu bakal ngambil keputusan apa?
Bakalan tetap nikah sama Sobri atau enggak?
Kalau cucu jadi entut, ya kalau cucu mah nggak pernah mau nikah sama laki-laki yang.
Hatinya teh udah punya orang lain. Nanti yang ada cucu sakit hati.
Waalaikumsalam, Dede cantik.
Iya, Dede cantik.
Telepon dari Nak Bagja ya?
Udah lanjutin ngobrolnya.
Kasian Nak Bagja nungguin.
Sinyalnya keputus, Mak.
Baterainya teh habis.
Tadi Dede lupa ngecas.
Besok pagi temuin Nak Bagja.
Ya udah, sekarang tidur.
Biar besok bangun pagi.
Jangan lupa minta maaf ya.
aku luar biasa dulu
video yang reguler
d eran jadi dua buamin
Mungkin Kang Idan.
ini sudah jam dua belas
Tunggu sebentar lagi.
Dia pasti mau jual TV buat bayar utang sama kalian.
Mau jual TV ke mana malam malam begini?
Iya, betul juga.
Bisa jadi dan memang ada bisnis.
Bisnis telur asin?
Dia dapat telurnya, kalian dapat asin alias apes.
Kita pulang yuk, Kang Asep.
Kita teh jangan suka suujon.
Iya, kita tunggu sampai awal bulan depan.
Besok teh sudah awal bulan.
Kalian jadi orang punya pendirian amat sih.
Pantesan aja mudah dipengaruhi sama si Idan.
Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'alas.
Iya, Cek, biar nggak kesiangan. Si Entut udah bangun?
Tut, bangun, Tut.
Lagi.
Kok sholat subuh nunggu 5 menit sih?
Nanti keburu habis waktunya.
Yuk. Ih, bangun, gak boleh begitu, dosa.
Wudhu terus sholat ya.
Ya, kumpulin nyawa dulu ya. Ya.
Maaf Bu Rosa, sudah ditunggu Dokter Andi.
Sebentar ya, Suster. Sebentar aja.
Selama ini aku mencari-cari Jessica. Sekarang dia berdiri di
Saya harus dapatkan sesuatu.
Sebentar ya, Suster. Saya mau ketemu Dokter Andi sebentar. Saya nggak akan lama di dalam.
Can you please wait for me? Kamu tunggu di sini sebentar. Saya nggak akan lama.
Sorry, ada apa ini, Tante?
Ada yang ingin saya bicarakan sama kamu.
Just wait ya. Gak akan lama kok.
Iya, nanti.
Pak. Ya, kenapa? Pak, tolong pindah parkirnya di sebelah luar.
Soalnya yang Bapak tempatin buat parkir dokter klinik.
Jadi saya nggak boleh parkir di sini.
Yaudah saya pindah.
Ya Pak, maaf ya Pak.
ya kasihan cus
Nanti di mobil aja kita ngobrol. Pak, tunggu dulu.
Tante Rosa tadi pengen ngobrol sama aku.
Aku ngobrol dulu ya. Iya. Nanti aja sayang, kita harus balik. Ya ini Suryo.
Mana lagi sih? Udah sampai.
Di mana ya?

Pergi, padahal saya sudah minta dia menunggu. Padahal saya sudah berhasil ketemu Jessica.
Tapi dia malah pergi.
Dokter Andi kan ada pasien yang namanya Jessica Annabella.
Kontaknya atau alamatnya?
Maaf ya Bu, kami tidak bisa kasih tahu.
Data pasien sembarangan ke orang lain.
Enggak, saya kenal kok sama Jessica.
Bahkan saya sudah kenal lama.
Tadi saya lupa minta kontaknya.
Maaf Bu, kami tetap tidak bisa kasih tahu.
Ya, suster.
Sama-sama. Permisi, Bu.
Ya, saya udah selesai.
Jemput saya di depan ya.
Karena aku selalu ingat pesan papa waktu dulu.
Makasih banyak ya papaku sayang.
Papa sampai repot-repot ngadain acara dinner karena hari pertama aku kerja.
Gak sama saya.
Kita makan yuk.
Nanti kalau kamu udah mulai kerja di PT Hartawan Sentosa.
Orang nggak boleh ada yang tahu kalau kamu putrinya papa.
Mereka itu kan saingan bisnis papa.
Nanti bakal mencurigakan kalau sampai ada yang tahu putri saingan bisnis mereka malah kerja di perusahaan mereka, bukan di perusahaan papa.
Papa benar juga sih.
Oke, Pak, Papa tenang aja.
Kamu anak hebat ya, masih ingat aja apa yang papa kasih pesen dulu.